Bisa nggak? Kunci ini.
Kamu kalau menurunkan kulkas ini harus hati-hati.
Awas lecet, harganya lebih dari 1 juta, tahu?
Nggak lecetnya, saya jamin.
Laganya mau ngejamin segala.
Kamu pernah lihat uang 1 juta belum? Enggak kan?
Makanya jangan sok ngejamin segala.
Eh, kamu tau nggak?
Kulkas beginian kalau catnya lecet sedikit saja.
Ongkos reparasinya lebih mahal daripada ongkos bini kamu melahirkan di rumah sakit, ngerti?
Anak saya, lima-limanya nggak ada yang lahir di rumah sakitnya.
Semuanya lahir di rumah, pakai paraji.
Eh, kamu juga kalau nurunin guci itu harus hati-hati.
Harganya lebih mahal daripada kepala kalian berdua. Tahu?
Udah sebentar, saya telepon dulu.
Hati-hati, turunkan barang ini kan lebih mahal daripada kepala kita berdua.
Barang ini kan impor, sedangkan kepala kita lokal.

Om udah dengar belum?
Bahwa kita kedatangan warga baru yang mulai tinggal di Cikoneng.
Siapa? Laki-laki apa perempuan?
Buat apa teh ngomongin lelaki, Bu Kokom?
Bu Ima sih orang lama.
Bukan orang baru lagi.
Ini masih Grace, baru saja kemarin sampai kok.
Siapa yang mesti Grace, Bu Yuti?
Kayaknya saya belum pernah dengar beritanya tuh.
Duh, namanya Bu Esther.
Pindahan dari Jakarta.
Oh, Ibu Esther yang gemrot itu.
Bu Yuti mah ketinggalan zaman terus.
Ibu Esther itu bukan orang baru di Cikoneng.
Suami saya teh bilang dia baru saja kemarin pindah dari Jakarta ke Cikoneng.
Baru kemarin perabotannya datang kok.
Tetangganya Bu Jumadi kan?
Iya, Bu Kokom kenal.
Ya, Ibu Esther itu memang aslinya dari Cikoneng.
Tapi waktu suaminya dipindahkan ke Jakarta 2 tahun yang lalu.
Rumahnya dikontrakan ke Bu Gugun.
Nah, setelah Bu Gugun pindah ke Garut.
Rumahnya itu mau ditempatkan lagi oleh Bu Esther di sini.
Suaminya masih kerja di Jakarta?
Persis itu mah.
Tapi katanya minggu kemarin si Nanang dimintakan tolong untuk membetulkan rumahnya yang bocor itu.
Kata suami saya, orangnya kaya ya Bu Kokom.
Mah nggak kukuruyuk.
Tapi waktu di sini mah dulu biasa-biasa saja.
Sama lah, seperti Bu Jumadi.
Lumayan dong, kelas kakap juga kan.
Ya mungkin saja sekarang bisa akrab.
Tapi dulu mah mereka selalu bersaing.
Tidak mau kalah satu sama lain.
Biasalah, orang banyak duit.
Berapa Bu Kokom?
Kenapa kamu jadi tidak bahagia lantaran dia kembali menjadi tetangga kita?
Dia kan pulang ke rumahnya sendiri.
Apa hak kita untuk melarangnya?
Memangnya Cikoneng ini kita yang punya?
Bukan aku melarang dia kembali ke Cikoneng ini.
Tapi aku punya pengalaman tidak enak bertetangga.
Sama dia. Sebagai tetangga dia egois, sok pamer, dan selalu ngerasa lebih dari kita.
Memangnya dalam soal apa dia merasa lebih?
Memangnya apa jabatan suaminya?
Katanya suaminya sarjana.
Katanya di Jakarta suaminya jadi kepala bagian.
Loh, memang benar kan suaminya itu sarjana dan kepala bagian?
Mana aku tahu. Bu.
Kalau seorang istri itu merasa bangga dengan kedudukan suaminya.
Barangkali kamu merasa jengkel karena aku bukan sarjana dan tidak punya kedudukan. Begitu?
Pokoknya aku sebel melihat dia kembali kemari lagi. Titik.
Orang kembali ke rumahnya sendiri kok kamu merasa terganggu.
Baik-baik dengan jiran itu sangat dianjurkan oleh Rasulullah.
Kamu harus tahu hak tetangga itu apabila dia sakit, kita tengoki.
Apabila dia mendapat kematian, kita antarkan jenazahnya sampai ke kubur.
Apabila dia memerlukan uang, ya kita pinjami kalau ada.
Dan apabila tetangga kita mengalami kemiskinan, kita harus rahasiakan kesusahannya.
Ah, yang beginian mah susah diterapkan sama tetangga seperti Bu Esther itu.
Sebagai orang yang baru pindah kembali ke Cikoneng, saya kira ada baiknya saya bertemu dengan Bapak.
Yang kabarnya amat dihormati di desa yang sebesar semut ini.
2 tahun yang lalu sewaktu saya tinggal di sini, Bapak belum pindah kemari.
Dan si Nanang banyak cerita tentang Bapak.
Yang katanya seorang profesor doktor dan guru besar di sebuah universitas di Jakarta.
Mantan guru besar, Bu.
Saya ini sudah pensiun. Justru itu bisa tinggal di desa ini.
Untuk menulis buku, kan?
Rupanya si Nanang sudah banyak cerita tentang saya ya.
Ini anak Bapak?
Dia saya minta menemani saya di sini.
Sementara rumah orang tuanya tidak jauh dari sini.
Sudah kelas berapa sekolahnya?
Waduh, kita ini mau maju ke abad 21.
Dan sebentar lagi akan dikeluarkan peraturan wajib belajar.
Kalau kamu tidak mau sekolah, gimana nantinya?
Rip, anak ibu ada dua orang.
Sengaja Ibu sekolahkan di Jakarta.
Supaya mereka lebih pandai daripada anak-anak di desa Cikoneng sini.
Sudah jadi bintang pelajar, Bu?
Jadi bintang pelajar sih belum, Pak.
Angka merahnya cuma 3 kok.
Kamu bisa baca tulis, Rip?
Bisa baca tulis itu adalah hal yang mutlak yang harus dikuasai oleh manusia modern.
Betapa ruginya kamu menghadapi buku-buku Pak Pur yang sebanyak ini.
Tapi kamu tidak bisa tahu apa isi buku-buku sebanyak ini.
1001 cerita tentang dunia dan umat manusia ada di sana.
Dulu sewaktu kami tinggal di Cikoneng, anak-anak ibu tidak suka membaca sama sekali.
Maklumlah memang pergaulannya anak-anak desa ya, Pak.
Tapi setelah kami pindah ke Jakarta, mereka suka membaca tentang ilmu pengetahuan.
Dan mudah-mudahan mereka pinter seperti bapaknya.
Yang sarjana dan menjadi kepala bagian di perusahaannya.
Aduh, saya ini sudah terlalu banyak cerita sama orang yang baru saya kenal.
Maaf, Pak, sebetulnya saya tuh masih betah loh ngobrol-ngobrol sama Pak Pur di sini.
Memang saya tuh suka sekali berada di lingkungan orang-orang berpendidikan seperti Anda.
Tapi sayangnya pagi ini saya harus mengurus kepindahan saya ke Pak Kades.
Oh iya, Pak Pur. Nanti kalau suami saya datang dari Jakarta,
Apa Anda tidak keberatan kalau saya ajak main-main ke sini, ngobrol-ngobrol? Tidak, Bu. Silaturahmi di antara tetangga wajib hukumnya, Bu. Iya.
silaturahmi di antara tetangga wajib bu
Saya tidak bisa diajak bicara hal-hal yang bermutu.
Memang dia itu dilahirkan dan dibesarkan di desa ini.
Jadi orang seperti Bu Jumadi itu hampir tidak tahu sejauh mana perkembangan dan kehidupan di tempat lain.
Ya, Rip, kalau kamu berkeinginan untuk sekolah, kamu bilang saja sama Bu Esther.
Nanti ibu yang membiayai semua. Supaya kamu pintar seperti anak-anak ibu dan bisa baca tulis, ya.
Terima kasih, Bu.
It's okay lah. Sekolah itu kan kewajiban semua orang.
Dan saling membantu sudah menjadi gaya hidup kita, bangsa Indonesia.
Mari Pak, saya permisi dulu. Ayo, Rif.
Kok kamu diam saja waktu dibilang tidak bisa baca, tidak bisa tulis sama Bu Esther?
Pak? Kan kita nggak perlu ikut-ikutan promosi kalau ada orang yang sedang mempromosikan kehebatan suaminya yang sarjana dan kemauan anak-anaknya untuk membaca majalah hiburan.
Kadang-kadang merendah diri seperti yang kau lakukan ini ada gunanya.
Untuk menyenangkan hati orang lain.
Ya, kamu kan raja, Pak.
Sementara sifat memuji diri kita sendiri itu kan kebiasaan atau sifat dari orang yang berjiwa kecil, Pak. Iya.
Seharusnya kita memang begitu, Rip.